Surabaya terus berbenah atas inovasi-inovasinya, kota terbesar nomor 2 se-Indonesia ini kerap menuai pujian.
Namun terobosan terbarunya dengan mengecat salah satu kawasan kota tuanya dengan konsep warna-warni menuai pro dan kontra.
Penampakan kawasan Kota Tua di Jalan Panggung Surabaya kini memang tampak berbeda.
Puluhan bangunan tua yang kini masih aktif sebagai kawasan niaga ini dicat warna-warni sebagai salah satu bentuk revitalisasi kawasan kota tua yang memang diprogramkan pemerintah kota.
Namun ternyata inovasi ini menuai banyak komentar dan sikap.
Di media sosial, beberapa ulasan menjadi viral.
Di lapangan Jalan Karet yang juga masih satu kawasan Kota Tua juga diaspirasikan sejumlah komunitas untuk tidak turut dicat warna-warni.
Sejumlah poster berisi penolakan.
Pengecatan warna-warni terpasang lengkap dengan tanda tangan.
Salah satu yang menyampaikan suara kekurang srekan pengecatan warna-warni ini adalah dari Begandring, Surabaya.
Forum Diskusi Sejarah dan Perkembangan Kota Surabaya.
Kalau menurut saya mungkin kalau mengejar Instagramable oke lah, tidak masalah.
Tapi kalau kemudian apakah ini bagian dari mempertahankan warisan budaya, saya pikir ini jauh.
Jadi kaidah-kaidah konservasi itu kalau judulnya di awal pemerintah kota bilang itu adalah revitalisasi.
Benar-benar itu menabrak esensi tentang revitalisasi.
Sementara warga yang tinggal dan berniaga di kawasan ini memiliki respon yang beragam.
Ya kalau menurut saya bagus sih.
Kelihatan lebih menarik lah.
Jadi bisa buat tempat wisata juga lah.
Orang mungkin dari luar.
Luar kota ingin melihat panggung warna-warni kan juga bisa.
Dan bangunan lamanya masih tetap kelihatan kok.
Menurut pendapat saya lebih keren, lebih lucu, lebih unik dibandingkan yang tempo dulu.
Kalau tempo dulu itu kesannya lebih kotor.
Kan hampir semua udah catnya cat yang lama sekali, berpuluh-puluh tahun.
Kalau yang gini kesannya lebih keren.
Mungkin dicat ulang tapi warnanya juga.
Agak disesuaikan dengan warna-warna yang lama.
Itu lebih tetap warnanya terang tapi tidak terlalu mencolok ya.
Jadi lebih unik gitu loh.
Sementara pemerintah kota mengaku warna yang terpilih dari hasil diskusi dengan pemilik bangunan dan minim resistensi.
Sambil kita membuktikan bahwa setelah nanti insya Allah kita bangun pedestriannya, kita bangun, kita pasang lampu PJU-nya.
Setelah mereka.
Menyadari bahwa pemerintah kota itu serius membangun di sana dan memang harus diwujudkan.
Barulah kita sampaikan, ayo bagaimana ketika nanti warnanya ada yang mau dirubah gitu.
Freddy H. Istanto, dosen sejarah arsitektur Universitas Ciputra,
Menilai kawasan Kota Tua tidak masalah dicat warna-warni untuk tujuan menghidupkan kembali kawasan ini.
Namun tidak untuk bangunan cagar budaya yang memiliki nilai sejarah kuat.
Ketika dia juga punya semangat.
Yang sama. Yang saya tadi sebut bahwa rumah kebudayaan umpama itu dicagar budayakan.
Kemudian dicat warna-warni, mungkin itu agak lari dari konteks sejarahnya.
Tetapi ketika kawasan komersial, Jalan Panggung dulu itu sifatnya seperti itu.
Ketika dibangun dia juga menjawab kekinian.
Kenapa pada saat ini juga tidak dijawab, menjawab zaman saat ini.
Jangan lupa bahwa bangunan cagar budaya, kawasan cagar budaya tidak boleh freezing.
Dia tidak boleh membeku.
Ketika dia cair dengan zamannya, kenapa tidak?
Program pengecatan adalah salah satu konsep revitalisasi kawasan Kota Tua di Surabaya.
Kegiatan ini dimaksudkan untuk semakin memperkuat identitas Kota Surabaya.
Menjaga cagar budaya sekaligus menghidupkannya di tengah perkembangan zaman.
Tim Liputan CNN Indonesia.